Pemerintah terus memperketat aturan protokol kesehatan bagi masyarakat.
Khususnya bagi para pelaku perjalanan baik domestik maupun internasional.
Khususnya dalam syarat e-hack ataupun Electronic Health Alert Card.
Yang digunakan bagi para pelaku perjalanan untuk melakukan perjalanan.
Namun ada kebijakan yang sedikit berubah terhitung pada tanggal 3 Maret 2022.
Di mana e-hack tersebut tidak lagi ditunjukkan pada saat ketibaan di lokasi tujuan.
Namun harus ditunjukkan pada saat keberangkatan sebelum melakukan check in.
Nah, caranya pun cukup mudah, Anda hanya perlu membuka telepon selular Anda.
Membuka aplikasi Peduli Lindungi, lalu kemudian klik tombol e-hack.
Dan mengisi seluruh data pribadi dan data kesehatan Anda.
Jika nanti diperbolehkan untuk melakukan perjalanan maka tidak ada masalah.
Dan Anda langsung bisa masuk untuk menunggu keberangkatan.
Namun jika ditemukan kendala di sana, Anda bisa langsung datang ke posko.
Yang disiapkan oleh bandara dan juga.
Kementerian Kesehatan untuk melakukan konsultasi.
Ataupun mengisi dokumen kesehatan secara manual.
Masyarakat mengaku tak masalah dengan ketentuan baru e-hack wajib.
Ditunjukkan pada saat keberangkatan sebagai syarat melakukan perjalanan domestik.
Namun masyarakat mengeluhkan sosialisasi pemerintah yang minim.
Terhadap aturan baru tersebut, sehingga menyebabkan sejumlah kepanikan.
Di tengah masyarakat yang akan melakukan check-in di Bandara Soekarno-Hatta.
Saya dapat informasi untuk aplikasi dicek pas pemberangkatan.
Jadi saya sih tidak masalah sebenarnya.
Cuman harusnya memang dari pemerintah juga sudah menyiapkan kelancaran.
Fasilitas semua, jadi semua biar lancar ya pakai tapping-tapping aja sudah selesai.
Ya kalau mengurus ya biasanya manual juga.
Akhirnya kita terkendala di waktu ataupun memang harus aplikasinya.
Ini percuma kalau ada aplikasi kita harus mengisi lagi.
Jadi buat saya sih karena ada peningkatan layanan UI UX-nya juga.
Jadi buat saya sih nggak masalah.
Iya, cuman memang sosialisasinya orang cenderung kaget ya karena.
Karena mendadak gitu, ketika berangkat baru isi, itu yang buat psikologisnya.
Tapi setelah saya coba tadi sebenarnya nggak sampai 1 menit kok.
Untuk kita bisa selesaikan e-hack-nya sebelum berangkat.
Staf ahli Menteri Kesehatan Bidang Teknologi Kesehatan Setiaji menyebutkan.
Kementerian Kesehatan terus memperbarui.
Aplikasi Peduli Lindungi sehingga seluruh fitur seperti e-hack, telemedicine, dan lainnya.
Menjadi aplikasi yang mudah digunakan bagi masyarakat.
Salah satu alasan mengapa e-hack dapat diakses di awal keberangkatan adalah.
Agar masyarakat dapat lebih cepat mengetahui status perizinan keberangkatan.
Tak harus terjadi penumpukan di bandara akibat validasi dokumen kesehatan.
Makanya hampir tiap minggu kita melakukan update terhadap aplikasi tersebut.
Ya, versinya ini udah versi 4.
Satu ya kalau untuk yang di iOS.
Kemudian 4113 kalau untuk yang di Android.
Nah, ini terus kita lakukan perubahan ataupun tambahan fitur-fitur.
Nah, untuk yang masyarakat ya, bagi masyarakat juga yang masih ditemui kendala gitu ya.
Jika pada saat menginput e-hack-nya.
Sebenarnya kita menyediakan kanal pengaduan melalui chatbot ya, WhatsApp.
Tidak hanya pengguna transportasi udara.
Nantinya e-hack wajib diisi bagi seluruh pelaku perjalanan transportasi laut dan udara.
Sebelum melakukan keberangkatan.